Gimana kalau kita kasih tau Selfie?
Nggak mau, lu aja.
Apa sih sebenarnya yang lu bingungin?
Lo mau ngasih tahu Selfie?
Lo kasih tahu aja.
Lu punya nomor HP-nya?
Lo itu sebenarnya cuma butuh persetujuan gue.
Untuk apa yang mau lu lakuin.
Gak usah keras-keras, nanti mama denger.
Kak, tanpa lo kasih tahu, Selvi pasti akan tahu.
Lu tahu itu.
Ntar kedengeran sama mama.
Gue udah janji sama mama papa.
Gila tuh si Kicit.
Tampang gitu aja bisa dapet 3.
Lo harus percaya sama gue.
Duitnya Kicit itu banyak.
Jangankan dapet tiga, empat aja dia bisa.
Maksud gua, lu harus percaya sama gua kalau gua lagi belajar buat ngelupain Selfie.
Gue pasti bisa kok ngelupain dia.
Cewek kayak gitu emang harus dilupain.
Jadi istri keempat Kicit aja dia mau.
Nggak tahu kalau seleranya dia jelek.
Ya pasti dia nggak tahu.
Kalau dia tahu, dia nggak begitu.
Nggak tahu kalau dia mau dijadiin istri keempat.
Ya berarti dia nggak cerdas.
Udah jelas si Kicit itu kaya.
Mobilnya aja mewah.
Umurnya hampir 200 tahun.
Masa belum nikah?
Mungkin dia ngaku duda.
Masa belajar gua keganggu gara-gara ngomongin si Kicit ngaku duda?
Indra, kenapa nilai kamu jelek?
Terus gue jawab,
Gara-gara ngomongin si Kicit ngaku duda mah.
kebangetan lo sama gue

kebangetan lo sama gue
Anggaplah ini bukan selfie.
Anggap orang lain deh.
Tina dilamar orang.
Tapi Tina nggak tahu kalau Tina mau dijadiin istri keempat.
Sedangkan lo tahu.
Nah.
Gimana? Lo ngasih tau apa enggak?
Saya duluan. Ya.
Eh, Jono, sini.
Omongan tadi jangan sampai bocor ya.
Loh, telat Bang Juki.
Tapi sampean gak usah takut.
Cuma Mamat sama Yoyo yang tahu.
Buru azan tadi.
Rumahnya kok nyala ya, Beb?
Itu Mbak Dia.
Beb, kita berhenti agak depanan yuk.
Kebangetan Mbak Dia.
Bilangnya lagi di Semarang.
Taunya lagi duduk depan rumah.
Mungkin dia baru pulang, Beb.
Ya tapi Mbak Dia janji.
Katanya kalau misalnya dia udah pulang dia mau telepon aku kok.
Dia capek, Beb.
Jadi nggak sempet nelfon.
Ya mungkin Mbak Dia nggak sempat mikir kalau kita itu ke sini malam-malam, Beb.
Aku yang gendong Guntur.
Put, Put.
Ini loh, Guntur.
Ini loh, aku tuh masih di Semarang.
Mas Bambang masih nyariin tiket.
sayang taper tuh tuh

Kita? Nggak mau, lu aja.
Apa sih sebenarnya yang lu bingungin?
Lo mau ngasih tahu Selfie? Lo kasih tahu aja.
Lu punya nomor HP-nya?
Lo itu sebenarnya cuma butuh persetujuan gua untuk apa yang mau lo lakuin.
Gak usah keras-keras, nanti mama denger.
Kak, tanpa lo kasih tahu, Selvi pasti akan tahu.
Lu tahu itu. Lu tahu.
Tapi lo pura-pura nggak tahu.
Lu paham kan maksud gua?
Mau lo kasih tahu atau lo nggak kasih tahu, itu nggak ada bedanya. Itu maksudnya.
Pasti beda lah.
Kalau gue ngasih tau sekarang, bisa jadi pernikahannya tuh dibatalin.
Itu yang lo mau.
Mak Eva tahu dari mana ya masalah alergi?
Mana nih tahu, Abang.
Ya Allah, Abang.
Tina kan orangnya begitu.
Sama si A dianalisa, dibahas.
Kalau dianalisa sama orang itu udah jadi gosip.
Kayak orang gajian.
Umi kan kangen.